Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Aktor sekaligus mantan Wakil Bupati Indramayu Lucky Hakim.
Memenuhi pemeriksaan Bareskrim Polri terkait kasus pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang.
Lucky Hakim memastikan bahwa tidak pernah ada kerjasama.
Yang terjalin antara Ponpes Al Zaytun dengan pemerintah Kabupaten Indramayu.
Saat dirinya menjabat sebagai wakil bupati.
Lucky tiba di Bareskrim Polri pada Jumat pagi seorang diri tanpa didampingi pengacara.
Ia membantah ada aliran dana ke pemerintah daerah dari Pondok Pesantren Al Zaytun.
Selama ia menjabat sebagai Wakil Bupati Indramayu. Kabupaten Indramayu dengan Al Zaitun, mungkin dengan
Nama Lucky Hakim ikut terseret kasus Pondok Pesantren Al Zaitun.
Usai beredar sejumlah video dirinya berkunjung ke Ponpes pimpinan Panji Gumilang tersebut. Karena ini satu syuro.
Formal yang saya tahu tidak ada kerjasama antar Pemda Indramayu dengan Al Zaytun.
Kalau personal saya tidak tahu.
Nah, kalau saya personal tidak ada kan itu.
Pernah nggak saya menerima sesuatu dari Al Zaytun?
Yaitu jas dan peci yang pas saya datang waktu itu.
Tapi kalau misalnya kayak uang atau apa, kan nanti PPATK bisa membuktikan kan.
Uang-uang di rekening saya itu uang dari mana kan gitu.